Bersalah. Si Burhan itu bisa saja.
Lolos dari pengadilan, Bu. Tapi dia tidak akan bisa lolos.

Suamiku ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Pak, Bapak, Bapak. Pak RW, Pak RW, Pak RW. Kami tidak menemukan.

jangan lupa like share dan subscribe ya

Purti si Burhan. Bang, kita pasti cari lagi.
Tangan kita, Bang. Betul, Bang. Indah. Sekarang
Kita udah gak punya apa-apa lagi, Nak.
Beri mereka kekuatan ya Allah. Istriku, anakku. Bapak janji. Bapak akan temani kalian.
Astagfirullahaladzim. Ya Allah.
Enyahlah kalian keluarga pembunuh, atau rumah kalian akan rata dengan tanah.
Dan keluarga kalian juga akan mati.
Bu, Indah takut, Bu.
Kok bisa ya si Burhan lolos dari api?
Tapi gue yakin, Bang, si Burhan pasti cacat.
Gak mungkin dia keluar dari sana dengan keadaan baik-baik.
Soalnya apinya gede banget.
Harusnya pekerjaan kita tuh udah selesai dari kemarin.
Sekarang kita bisa tidur enak.
Ya kalau mau tidur, ya tidur aja, Bang.
Apa susahnya sih?
Kalau berani keluar lu.
Beraninya ngumpet aja lu.
Keluar! Tunjukin batang hidung lo!
Bu Misna, yang sabar ya.
Sebelum si Burhan pembunuh.
Bu Misna, gak baik, Bu, nyimpen dendam.
Apalagi Pak Burhan kan dinyatakan tidak bersalah oleh pengadilan.
Dengar ya, Bu.
Riko itu anak saya satu-satunya.
2 bulan lagi dia akan wisuda.
Dia itu hidupnya terarah.
Anak penurut, anak baik.
Kok tega-teganya dia dianiaya sampai mati?
Ya biang keroknya si Burhan itu.
Maaf ya Bu, kita permisi dulu.